Kualifikasi balapan akan dimulai Sabtu sore dan akan berlangsung di Dermaga Raja Mulia, Napitupulu, Balige, Sumatera Utara.
Pertemuan teknis ini diadakan untuk memberi informasi kondisi danau serta cuaca di sirkuit yang akan digunakan untuk kejuaraan yang pertama kali diadakan di Indonesia ini.
Para pembalap, teknisi dan juga manajer tim terus berbenah untuk mempersiapkan perahu cepat mereka.
Pembalap pemula dari tim Gilman Racing mengatakan ini merupakan perlombaan pertamanya di Indonesia, sehingga masih banyak penyesuaian baik bagi pembalap dan juga perahu balap yang akan bertanding. Of course, is to go home.
pembalap pemula dari tim gilman racing mengatakan ini merupakan perahu tertentu dan juga perahu balap yang akan bertanding